Sebagai bentuk kepedulian dan untuk meringankan beban anggota IKAHI,
Atau Ikatan Hakim Indonesia dan warga pengadilan di wilayah Jawa Tengah yang terdampak banjir.
Ketua Kamar Tata Usaha Negara Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Menyerahkan bantuan melalui Pengadilan Tinggi Semarang.
Bantuan yang diserahkan merupakan sumbangan dari pengurus pusat IKAHI.
Bantuan ini kemudian akan disalurkan kepada para hakim dan warga pengadilan.
Yang terdampak bencana banjir di wilayah Demak dan Purwodadi.
Ketua Kamartun Mahkamah Agung RI, Julius, berharap bantuan tersebut bisa memperbaiki kerusakan-kerusakan.
Yang disebabkan banjir dan mempererat tali silaturahmi.
Antara pengurus pusat IKAHI serta pimpinan Mahkamah Agung dengan anggota IKAHI dan warga pengadilan.
Walaupun mungkin bantuan ini tidak akan terlalu banyak.
Bisa memperbaiki kerusakan-kerusakan.
Tapi bagi kami yang penting ini adalah menunjukkan tali silaturahim.
Bahwa saudara kami kena musibah dan di daerah lain merasakan.
Dan berusaha memberikan bantuan maksimal apa yang kita. Jadi.
Lebih banyak sebagai wujud tali persaudaraan.
Sementara itu, Ketua Pengadilan Tinggi Semarang mengapresiasi bentuk perhatian.
Dan kepedulian dari pimpinan pusat IKAHI.
Kepada anggotanya, serta pimpinan Mahkamah Agung kepada warga pengadilan.
Terutama yang terdampak bencana.
Jadi ini Ibu, di Jawa Tengah ini yang terdampak dengan banjir.
Yang memang akhir-akhir ini bisa melanda seluruh di Indonesia.
Ini yang nyata adalah Pengadilan Negeri Purwodadi, Pengadilan Negeri Demak.
Dan insya Allah sekarang terdampak juga, terdampak banjir ada.
Pengadilan Negeri Pekalongan maupun Pengadilan Negeri Tegal.
Rencana kami bahwa apa yang dibantu oleh pengurus pusat IKAHI maupun pimpinan Mahkamah Agung.
Akan kami gunakan sepenuhnya untuk membantu yang terdampak banjir.
Di semua di wilayah Jawa Tengah yang terdampak banjir.
Selain penyerahan bantuan tersebut, pimpinan pusat IKAHI dan juga pimpinan Mahkamah Agung.
Melalui Ketua Kamar Tata Usaha Negara memberikan santunan.
Pada 50 anak yatim yang diserahkan dalam acara silaturahmi dan buka bersama.
Di Pengadilan Tata Usaha Negara Semarang.
Febriana Mila, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.